Selesaikan rekapitulasi suara Pilpres secara nasional di 38 provinsi.
Dua provinsi terakhir hari ini telah diselesaikan, yakni Papua dan Papua Pegunungan.
Dari hasil rekapitulasi suara Pilpres 2024, Prabowo Gibran unggul di 36 provinsi.
Sesuai dengan batas waktu, Rabu 20 Maret 2024, KPU rencananya akan langsung mengumumkan hasil rekapitulasi pada malam ini. Ulangi, jumlah data suara sah dan tidak sah. Terima kasih kepada teman-teman Bawaslu Provinsi.

Saudara, kita pantau bagaimana situasi di gedung KPU bersama jurnalis Kompas TV,
Valen, unjuk rasa dilakukan di depan KPU malam ini.
Kira-kira apakah masih bertahan dan apa yang sebenarnya mereka suarakan?
Iya, Elgin dan juga saudara, untuk saat ini kami belum bisa melaporkan apakah memang aksi unjuk rasa ini.
Sudah berlangsung, sedang berlangsung ataupun tidak.
Tapi memang dari sisi bagian dalam gedung KPU RI tidak ada suara yang terdengar kembali daripada aksi unjuk rasa yang memang dilakukan oleh sejumlah pihak sejak tadi siang.
Kami pantau sejak waktu pukul 12.00 waktu Indonesia Barat.
Yang bisa kami informasikan saat ini adalah bagaimana proses rekapitulasi suara melalui sidang pleno yang sudah selesai dilakukan oleh KPU Republik.
KPU pusat ini telah selesai melakukan rekapitulasi nasional yang sebelumnya dilakukan secara berjenjang dari tingkat kecamatan, kabupaten kota, provinsi, dan kemudian secara nasional.
Dan juga saudara, dari hasil rekapitulasi suara di Provinsi Papua, lagi-lagi pasangan calon Prabowo Gibran ini memperoleh atau unggul dengan jumlah suara 300.
Kemudian disusul oleh pasangan calon Ganjar Mahfud yang mendapatkan suara 178.534 suara.
Dan kemudian pasangan calon Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar ini di posisi yang buncit, yakni.
Kemudian yang kita nantikan adalah bagaimana penetapan hasil pemilu 2024.
Tidak ada waktu definitif kapan KPU akan mengumumkan hasilnya.
Tapi yang jelas kalau berdasarkan aturan perundang-undangan, undang-undang pemilu.
Ini dikatakan bahwa tenggat waktu selambat-lambatnya dalam penetapan hasil pemilu 2024 ini adalah 30.
Hari setelah pemungutan suara ini dilakukan pada tanggal 14 Februari.
Artinya adalah ini hari terakhir tenggat waktu agar KPU mengumumkan hasil daripada pemilu 2024.
Baik, terima kasih Valen untuk informasinya.
Tentu kita akan menunggu hasil pastinya yang akan diumumkan oleh KPU.
Selamat melanjutkan tugas kembali.